Ya, perang digital untuk kampanye Pilpres 2019.
Sepertinya makin panas karena kurang 5 bulan lagi.
Dan langsung saya akan menyapa narasumber kami malam ini.
Yang sudah hadir di studio sudah ada Deddy Supriyadi.
Wakil Direktur Komunikasi dan Media BPN Prabowo Sandi.
Selamat malam, Mas Deddy.
Selamat malam, Mas Yuda.
Dan juga ada Nukman Lutfi, pengamat media sosial.
Selamat malam, Mas Nukman.
Dan melalui sambungan telepon sayang sekali tidak hadir.
Bang Romanus Sumario, tim media sosial TKN Jokowi Maruf.
Selamat malam, Bang Romanus.
Selamat malam, Mas Yuda.
Selamat malam semuanya, Bang Lukman.
Malam, Romanus.
Baik, saya coba ke Mas Deddy dulu.
Mas Deddy, sebenarnya seberapa penting sih digital ini?
Terutama media sosial ya.
Untuk mengkampanyekan visi misi untuk branding paslon Anda.
Sehingga mendapatkan dan menggait pemilih di 2019.
Tentu kita tidak akan ambil resiko ya.
Dengan 130 juta lebih internet users di Indonesia.
Megang akun media sosial yang begitu besar di Indonesia.
Sehingga Indonesia ini termasuk yang tinggi dalam pemilik akun Facebook, Twitter, dan sebagainya.
Nah, itu kampanye di dunia digital tidak terhindarkan.
Dan memang kami menggunakan hal itu untuk menggapai calon-calon pemilih.
Yang tentu tidak bisa semuanya dihadiri ya.
Jadi penting sekali buat.
Baru-baru ini Prabowo Sandi mengeluarkan website.
Ya, sebuah sarana untuk bisa berinteraksi dengan para calon pemilihnya.
Bagaimana dengan trafficnya?
Bagaimana dengan loadnya, perkembangannya, orang yang mengunduh?
Orang yang mulai melogin ataupun mencari tahu di sana.
Kalau untuk website atau aplikasi memang itu sebenarnya tempat melandas ya terakhir.
Sebenarnya justru komunikasi yang terbangun.
Untuk Prabowo Sandi ini justru pada akun-akun sosial media justru.
Twitter, Instagram, Facebook itu justru tempat utama di mana memang warganet juga lebih banyak mengaksesnya.
Kalau soal aplikasi memang biasanya adalah memang para kader ataupun memang orang orang yang sudah hatinya memang melekat gitu kepada pasangan calon ini.
Nah, cuma dengan kemudahan dalam aplikasi kita juga termasuk untuk menjadi relawan di situ, itu juga bisa mengundang para netizen baru, warganet baru yang atau para millennials untuk bisa terlibat dalam pemenangan nantinya.
Saya coba beralih ke Bang Romanus. Bang Romanus, kalau dari pihak Pak Jokowi dan juga Pak Maruf, seperti apa metode kampanye digital yang sejauh ini sudah dilakukan?
Oke, digital ini kan seperti tadi sudah disampaikan ada 130.
Juta lebih penetrasinya di Indonesia itu saat ini, dan terutama khususnya di kaum muda ya, di usia rentang usia pemilih 16 sampai dengan 37 atau yang bisa disebut milenial gitu.
Nah, jadi kita menyiapkan ini pertama memang untuk menjadi source of information yang valid, yang resmi, dan sudah barang tentu benar.
ini juga sebagai sarana
Juga sebagai sarana untuk menangkal berita berita hoax atau hal hal yang kurang tepat yang dilancarkan kepada paslon nomor urut 1, Jokowi Amin.
Jadi memang fungsinya sangat penting sebetulnya karena memang kalau dilihat ya, saya dengar dari Dewan Pers saat ini ada mungkin sekitar yang terdaftar di Dewan Pers itu cuma 200-an kira-kira ya.
Sebagai media online yang
Diakui sebagai jurnalistik, produk jurnalistik.
Tetapi sebetulnya ada sekitar 1 juta lebih itu website berita yang ada, baik itu berupa blog maupun juga seolah olah dibuat seperti website berita.
Nah, ini kan posisi yang sangat tidak imbang gitu kan.
Jadi kehadiran dari produk produk digital ini sebetulnya untuk mengimbangi.
Mengimbangi terutama hal-hal yang kurang.

Baik dalam bentuk website maupun juga aplikasi dan juga akun-akun media sosial lainnya gitu.
Ya, Mas Romanus, kalau dari pihak Anda banyak sekali sesuatu yang disifatkan hoax gitu ya, yang menyerang kubu Anda.
Tapi kenapa tetap Pak Jokowi melakukan komunikasi secara verbal, door to door, kampanye dibandingkan dengan media digital yang selama ini mungkin boleh jadi Anda katakan tadi cukup efektif untuk menangkal berita-berita hoax?
Ya, maksudnya gimana pertanyaannya?
Pak Jokowi saat ini masih sering melakukan pidato untuk menangkal segala sesuatu yang bersifat berita-berita hoax dibandingkan dengan menggunakan media sosial.
Seberapa efektifnya? Apakah memang masih diperlukan hal semacam ini untuk menangkal berita hoax dengan Pak Jokowi turun langsung berbicara ke publik pada saat kampanye di lapangan?
Saya kira kalau yang namanya komunikasi itu kan tidak bisa hanya mengandalkan pada satu channel saja.
Ya, kalau dalam kegiatan komunikasi ada yang dikenal.
ya kalau dalam kegiatan media sosial itu kan tidak bisa hanya mengandalkan pada satu channel saja

Media sosial cuma salah satu atau digital cuma salah satu channel.
Tetapi juga ada media konvensional, lalu juga ada aktivitas di lapangan atau on ground activity atau kalau di kampanye dibilang kampanye darat dan sebagainya.
itu juga salah satu yang harus dilakukan kita tidak bisa berpegang hanya pada satu channel saja
harus dilakukan. Kita nggak bisa berpegang hanya pada satu channel saja.

Saya beralih ke Mas Nukman. Mas Nukman, semuanya sepertinya sepakat akan menggunakan media sosial digital ini sebagai sarana yang paling efektif untuk menyebarkan visi misi, mengkampanyekan individu-individu capres yang akan berlaga tahun depan.
Kalau Anda melihat sebenarnya sejauh ini seperti apa sih? Mungkin Anda sudah mereview dari masing-masing paslon dari sisi digitalnya seperti apa kampanye.
Sebenarnya gini, media sosial bukan cara yang paling efektif. Tetap itu dilihat kepada siapa.
Paslon itu bicara. Kalau bicaranya kepada anak-anak muda, kemudian terutama anak anak muda di perkotaan, memang sosial media sangat penting.
Karena anak-anak muda itu sudah jarang nonton TV, nggak baca koran, nggak dengerin radio.
Tapi kalau kepada usia yang sudah matang atau orang-orang yang masih jauh dari kota, TV yang powerful.
TV powerful karena TV ada di semua rumah. Makanya bicara kepada siapa itu disesuaikan.
Ketika Pak Jokowi ngomong PKI, ya gemes dengan isu PKI di TV, Pak Jokowi tidak bicara kepada milenial.
Dia bicara kepada seluruh rakyat Indonesia, baik yang nggak pakai sosial media maupun yang pakai.
Tapi utamanya ya nggak pakai karena gini loh.
Yang pakai media sosial itu nggak sampai separuh dari penduduk Indonesia.
Separuhnya masih nonton TV. Ya, itulah Pak Jokowi bicara.
Sama seperti Pak Prabowo juga, TV tetap digunakan karena jangkauannya luas sekali.
Sosial media digunakan, digunakan.
Karena apa? Karena menjangkau milenial.
Nah, sayangnya begini ya.
Kalau saya pantau di media sosial itu, media sosial ini seolah olah media yang sangat encer.
Bicaranya yang enteng-enteng.
Hal-hal yang esensial nggak ketangkep di situ.
Makanya kalau kita lihat di Twitter misalnya, yang trending itu ya isu-isu misalnya gendruwo gitu kan.
Terus apa namanya, ganti presiden gitu kan.
Terus Tampang Boyolali gitu.
Ini yang sifatnya remeh temeh menurut saya.
Bukan sesuatu yang fundamental apa programnya yang bisa membuat mereka terpilih.
Jadi warganet ini gampang dikasih bara api berupa kesalahan dari lawannya.
Apakah ini terkait dengan tadi postingan dalam sosial media seperti halnya Twitter tidak akan bisa panjang untuk menyampaikan visi misi?
Ataupun mungkin seperti di Instagram juga seperti itu.
Apakah itu juga berpengaruh terhadap konten yang akan diviralkan?
Intinya kan gini, media sosial itu kan media percakapan.
Jadi memang yang dilakukan adalah membangun percakapan di situ.
Dengan sesuatu yang fenomenal tadi.
Makanya percakapannya apa yang mau dibangun?
Kalau percakapannya selalu ngomongin negatifnya lawan, ya itu yang akan muncul.
Kalau lawan dinegatifkan terus, ya lawan juga akan menegatifkan sebaliknya kan.
Akhirnya yang terjadi adalah saling memberikan konten negatif.
memberikan konten negatif
Lupa bahwa publik juga butuh konten positif berupa kenapa aku harus milih dia ya?
Kenapa aku nggak milih dia?
Sekarang lebih banyak ke kenapa aku nggak milih dia.
Bukan kenapa kalian harus pilih aku.
Ini yang kurang, ini yang kurang.
Karena sibuk dengan itu.
Nah, makanya saya bisa memahami kenapa kemudian dari pihak Prabowo maupun pihaknya Pak Jokowi itu membuat aplikasi.
Supaya ketika percakapan ini ngawur, mereka masih punya tempat untuk mencari kebenaran.
Versinya masing-masing tentunya ya.
Yang cukup panjang untuk ditelaah.
Percakapan selalu ringan.
Percakapan itu dangkal.
Apalagi kalau itu sudah menyangkut percakapan antar fans garis keras ya.
Orang kalau sudah nggak suka sama Pak Jokowi, Pak Jokowi berbuat apa pun, ya pokoknya ganti aja lah presidennya.
Orang yang nggak suka sama Prabowo, sama aja.
Prabowo berbuat baik pun, lah kan dia tentara itu kan.
Jadi selalu ada gitu.
Nah, itu yang celakanya selalu dikobar-kobarkan di media sosial.
Nggak ada orang dari dua kubu ini yang berusaha dengan konsisten menabur konten positif agar publik itu kemudian terpesona oleh konten positif itu.
Saya melihat nggak ada satupun dari.
Kedua belah pihak yang serius menanam konten positif.
Dengan konsisten ya.
Mas Lukman, dari statement Mas Lukman tadi Anda setuju nggak, Mas?
Deddy, terkait dengan tidak adanya mungkin konten positif di kubu Anda terutama?
Sebelum nanti akhirnya saya ke Mas Romanus.
Jadi kalau kita lihat memang konsistensi kita sampaikan.
Yaitu bahwa program yang disampaikan Bang Sandi juga Pak Prabowo adalah terkait dengan masalah kesejahteraan.
Masalah lapangan kerja, masalah peningkatan kualitas pendidikan, dan juga harga bahan pokok yang semakin turun.
Dan itu kita memang tidak semuanya kita keluarkan, tapi yang paling utamanya ya, seperti harga dan juga soal kesejahteraan tersebut.
Dan lapangan kerja ya buat karena kita menghadapi bonus demografi ya pada tahun.
Itu yang kita terus suarakan agar pesan juga tidak terlalu riuh gitu.
Tapi memang betul bahwa memang ada pihak pihak yang cuma mau mengambil ramainya saja dari media sosial itu.
Sehingga bahkan perkataan yang tidak disebutkan gitu kemudian disalah artikan.
Jadi misalnya bahwa ingin supaya rakyat Indonesia punya pekerjaan yang lebih baik, yang baik-baik.
Tapi dikatakan misalnya menghina.

Padahal itu kan jadi nggak esensial akhirnya gitu perbincangan itu.
Nah, kami makanya di tim Prabowo Sandi juga selalu mengkampanyekan kampanye positif.
Jadi ini memang udah menjadi cara kami untuk menyampaikan pesan pesan kampanye Prabowo Sandi.
Saya akan ke Bang Romanus, tapi jeda terlebih dahulu terkait seperti apa sih kampanye positif juga di kubu.
Jokowi melalui media sosial.
CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih di bagaimana pihak digital ini mampu memberikan kontribusi terhadap pemilih di 2019 dengan kampanye-kampanye di dalam media platform ini.
Saya coba berbicara lagi dengan Mas Romanus.
Bang Romanus, kalau tadi dari pihak ini semua mengatakan media sosial merupakan salah satu cara.
Lalu bagaimana dari kubu Anda untuk mengefektifkan media sosial yang selama ini Anda punya?
Kemudian websitenya seperti apa?
Apakah sejauh ini sudah berjalan sesuai dengan target?
Ya, yang sudah disiapkan dari kanal-kanal digital kami.
Baik itu aplikasi maupun juga ada website dan konten apa.
Akun-akun di medsos.
Semuanya memang berupaya satu fungsinya tadi selain menyebarkan informasi yang valid begitu ya.
Untuk mencegah tadi informasi disinformasi atau hoax-hoax dan sebagainya.
Itu kan sifatnya untuk audiens.
Tetapi di sisi lain juga ada misalnya di aplikasi itu bisa yang kita kenal partisipasi publik.
Atau sering dikenal dengan UCG gitu ya.
Masyarakat bisa juga itu apa namanya?
Masyarakat bisa mengirimkan konten juga.
Apa yang dia lihat, dia liput, dia perkembangan-perkembangan di lapangan seperti itu.
Jadi dua sisi sebetulnya.
Untuk juga menarik aspirasi, menangkap aspirasi aspirasi masyarakat.
Kira-kira seperti itu, Pak.
Ya, jadi secara tidak langsung memang ini cukup aktif.
Kemudian adminnya sendiri juga proaktif untuk merespon.
Masukan dari warga, terutama calon pemilih dari kubu Anda.
Lalu apakah memang sejauh ini tadi Anda katakan trafficnya bagaimana nih ya?
Karena kan kalau mungkin penonton TV ada rating share-nya.
Kemudian dari Anda sendiri websitenya.
Kemudian juga account tadi di download.
Apakah cukup mendapatkan animo yang baik?
Dari para calon pemilih ataupun warga Indonesia?
Saya kira cukup menarik ya.
Karena misalnya kan baru di launching sebetulnya minggu lalu.
Hari Sabtu, persis minggu yang lalu.
Ini juga kenapa dibikin launching?
Ini juga supaya membuat suasana kampanye menjadi gembira.
Minggu lalu tuh kita ada yang namanya festival.
Jadi launching merchandising, lalu kanal-kanal digital.
dan baik itu
Dan baik itu aplikasi maupun juga website dan konten-konten di sosial media.
Akun-akun sosial media.
Baru di launching minggu lalu, tapi sudah lumayan itu.
Kalau bisa dilihat nanti ya.
Trafficnya cukup bagus.
Kemudian juga aplikasi yang mendownload juga sudah cukup banyak.
Sampai sejauh ini bisa dilihat nanti di apa namanya di Android.
Dan untuk yang iPhone.
Baru saja diluncurkan 3 hari yang lalu kira-kira.
Baru bisa di-download untuk pengguna iPhone.
Nah, di kanal-kanal kami juga, entah itu aplikasi maupun website, juga dilakukan crowdfunding.
Jadi partisipasi publik untuk menyumbang dana kampanye.
Jadi kami juga membuka itu.
Supaya dan kita melakukannya sesuai dengan aturan yang ditetapkan KPU.
Jadi ada transparansi.
Siapa namanya jelas, alamatnya di mana.
Jadi nggak akan ada nanti sumbangan siluman.
Seperti itu kira-kira.
Saya coba beralih ke Mas Edi.
Mas Deddy, kalau tadi akunnya di sana cukup laris manis katanya ya.
Baik yang mendownload, partisipasinya bagus.
Lalu bagaimana dengan website yang baru di launching juga dari pihak Prabowo dan Sandi?
Website adalah salah satu memang cara kita ya untuk menyampaikan informasi-informasi resmi.
Jujur juga ya bahwa sekarang ini kaum millennials tidak ada yang melandas langsung ke website.
Jadi memang justru yang menjadi kanal utama dari komunikasi kami dengan para pemilik akun sosial media.
Dan memang itu jauh banyak di kaum milenials gitu.
Itu memang lewat akun akun sosial media yang memang sudah eksis.
Baik akun dari partai pendukung.
Cawapres dan akun yang memang secara resmi dibuat untuk disetor ke KPU.
Kalau soal traffic nanti Bang Nukman juga bisa sampaikan bagaimana traffic perbincangan tentang dua calon ini.
Saya kira lebih netral kalau Bang Nukman yang.
Kalau saya ke Bang Nukman.
Bang Numan, kalau saya pribadi buka website kayaknya agak ribet ya orang zaman sekarang ya.
Lebih enak langsung buka sosmed.
Di sana juga sudah ada informasi yang langsung terhubung dengan sejumlah
Portal news online seperti itu ya.
Lalu Anda melihat sebenarnya website-website seperti ini cukup efektif nggak sih, Mas?
Dalam artian ya tadi menggait traffic.
Saya sih yakin nggak efektif.
Karena memang orang Indonesia nggak suka baca.
Orang Indonesia nggak suka baca.
Dan kalaupun dia download aplikasi, di sini kan sebenarnya udah banyak aplikasi.
Download pun tinggal download, nggak dibuka gitu.
Saya mengapresiasi timnya Prabowo, mengapresiasi timnya Pak Jokowi.
Tanpa itu orang akan liar ke mana mana.
Nggak ada tempat untuk mencari konfirmasi yang benar gitu.
Tapi yang jauh lebih penting adalah mengkomunikasikannya dengan baik lewat media sosial.
Supaya apa? Supaya media sosial nggak hanya berisi gendruwo, ya kan?
Tampang Boyolali, gitu-gitu loh ya.
Coba apa yang ada di dalam aplikasi, apa yang ada di website itu diangkat menjadi perbincangan di media sosial.
Itu lebih menarik.
Anak-anak milenial muda-muda ini, bukan milenial yang tua ya.
Milenial yang muda-muda ini adalah kebanyakan baru pemilih pemula.
Dan biasanya mereka nggak milih juga nggak apa-apa kok.
Jadi mereka ini harus direbut.
Mereka harus dipeluk supaya mau memilih.
Dan memilihnya pun memilih siapa gitu kan.
Makanya kalau kemudian media sosial diisi oleh hanya ejek-ejekan, olok-olokan, kampanye negatif.
Mana mau anak muda ini kemudian bergabung, tertarik.
Mereka malah cuek lah.
Ngapain ah, males ah.
Udah main di Instagram aja santai.
Masalah apa gitu.
Saya berharap ini anak-anak muda yang tadinya apolitis.
Itu karena ada gerakan positif dari tim kampanye kedua capres ini.
Mereka berubah pikiran.
Aku nyoblos ah gitu.
Ini penting loh.
Maksudnya jangan sampai disia-siakan anak-anak yang baru mau nyoblos ini.
Untuk kita gunakan sebaik mungkin.
Agar mereka menjadi pemuda yang memang berpartisipasi.
Dalam pesta demokrasi ini.
Kalau Mas Nukman melihat komunikasi politik yang salah seperti apa sih?
Di sosmed sejauh ini yang dilakukan mungkin oleh para kubu kedua belah paslon.
Sebenarnya saya nggak mengatakan itu salah ya.
Tapi mereka terlalu bersemangat menjelek-jelekkan pihak lawan.
Terlalu bersemangat mengangkat negatifnya lawan.
Jadi rumusnya adalah kalau lawan jatuh, yang ini menang.
Karena pemainnya cuma dua.
Kalau mainnya 3 4 mungkin enggak gitu ya.
Jadi kalau yang satu dijelek-jelekan, ambruk ya sudah ini menang.
Makanya kemudian fokusnya ke sana.
Menurut saya ini mengkhawatirkan.
Karena ada anak-anak yang baru mau nyoblos.
Malah nggak senang sama perilaku seperti itu.
Saya ke Bang Romanus.
Bang Romanus setuju nggak dengan pendapat dari Mas Lukman ini?
Terkait dengan saling menjatuhkan daripada adu visi misi.
Karena itu merupakan boleh jadi sesuatu yang lebih bombastis ya.
Bagaimana Anda melihat hal ini?
Kalau dari resmi sih tidak ada untuk menjatuh-jatuhkan ya.
Nah, ini yang dimaksud yang mana nih?
Antara pendukung atau tim resmi atau bagaimana nih?
Ya, tim resmi pasti nggak berani begitulah.
tim resmi pasti gak berani begitu
Tapi kan kita tahu bahwa publik itu sudah terbelah dua sekarang, ya kan.
Ada namanya cebong, ada namanya kampret.
Kalau dua ini sudah unjuk gigi.
Itu udah pasti saling menjatuhkan.
Tapi banyak konten yang menjatuhkan pihak lawan.
Sedikit konten untuk mengatakan bahwa.
Yuk pilih Jokowi yuk karena H, A, B, C, D, F, G, H.
Nggak lari-lari untuk jatuhin yang lain.
Sama juga gitu.
Si kampret ini lebih suka ngomongin jeleknya Jokowi.
Nggak mau repot-repot ngunggulin Prabowo, ngapain sih?
makanya kadang kadang orang bingungkan
Bukan tim resmi.
Kalau tim resmi mah.
Yang diomongin Mas Lukman bahwa perbincangannya cuma ada fokus.
Cuma ada dua nih kalau saya lihat.
Yang satu mengomong positifnya Jokowi.
Yang satu ngomong negatifnya Jokowi.
Jadi memang terlalu monoton karena yang diomongin cuma Jokowi.
Itu saya setuju tuh. Ya.
Anda gimana Mas Edi terkait hal ini?
Saya kira sebenarnya kita harus ingat bahwa ada peristiwa yang tidak terlalu jauh ya dari.
Dari peristiwa politik, yaitu Pilkada DKI.
Di mana kubu Anisandi yang kebetulan kami dari PKS sama Gerindra juga usung.
Itu memang fokus pada program misalnya tutup reklamasi karena itu merugikan nelayan dan sebagainya.
Kemudian DP rumah DP itu sangat terkenal gitu.
Dan dari post analysis dari peneliti itu bahwa kaum milenial ternyata memilih.
Dan memilih memang sebagian besar, artinya lebih banyak yang memilih pasangan nomor 3 saat itu daripada yang lain.
Artinya memang kaum milenials tidak hanya melihat yang buruk-buruk.
Kita juga harus yakin bahwa warganet ini juga bisa menangkap kampanye kampanye positifnya.
Asal memang itu traffic ini memang harus dibenerin.
Seperti kami misalnya di partai pendukung ya PKS itu kami keliling terus ke seluruh wilayah Indonesia.
Untuk melakukan pelatihan sosial media ayo posting positif itu supaya jangan terjebak.
Karena memang ini ada undang-undangnya loh.
Kalau melanggar pasti kenaan, itu yang kita ingatkan juga kepada pendukung pendukung.
Mas Bang Romanus, bagaimana kalau tadi ada sistem kampanye langsung door to door untuk mensosialisasikan postingan positif.
Di sosial media gitu ya.
Kalau tapi di satu sisi Anda katakan ini sepertinya memang cuma perang dua kandidat sehingga yang di satu baik pasti ada sisi buruknya.
Lalu bagaimana tanggung jawab dari kubu Anda untuk tetap memberikan netralitas dan membantu untuk memberikan informasi yang positif buat publik?
Yang dilakukan dari tim kami memang sesuai dengan ajakan Pak Jokowi waktu deklarasi damai bahwa jadikanlah ini kampanye pemilu ini.
Sesuatu yang menggembirakan, sesuatu yang mencerahkan buat masyarakat.
Jadi itu yang kami lakukan. Karena itu segala macam upaya tadi sudah disebutkan, baik itu dari aset-aset digital, lalu juga misalnya hal-hal kegiatan.
Aktivitas di darat seperti yang minggu lalu dilakukan.
Kita cuma senang-senang aja, gembira-gembira aja ketika kita launching atribut-atribut alat-alat peraga kampanye juga aset-aset digitalnya.
Nah, di sisi lain juga yang di darat, mungkin kalau baru dilihat tadi di Lampung ya, tadi siang, betapa masyarakatnya juga sangat antusias.
Baik itu mulai dari acara jalan santai dan kegiatan bertemu berdialog dengan masyarakat.
Jadi yang model-model seperti itu kan kampanye yang menggembirakan sebetulnya. Kayak gitu.
Saya ke Bang Nukman.
Kalau kita lihat tadi Anda katakan sebenarnya ini ada perlu tanggung jawab ya.
Dari kedua belah pihak untuk memberikan sedikitnya pemahaman, sosialisasi yang benar.
Karena kalau misalkan memang cuma dua kandidat, pastinya saling mencari buruk baiknya di antara keduanya.
Lalu seperti apa bentuk tanggung jawab mereka terhadap publik untuk memberikan pemahaman ini?
Saya sih berharap tim resmi ya.
Tim resmi ini membanjiri sosial media dengan konten positif calonnya, capres cawapresnya.
Sehingga para pendukung garis kerasnya itu juga ikut ikutan membanjiri.
Bukan repot membanjiri negatifnya pihak lawan.
Sama juga dari timnya Prabowo Sandi.
Udahlah cuekin mengenai kejelekannya sebelah.
Bangun aja konten positif terus menerus.
Makanya kalau saya lihat kaosnya ini, saya sih sebenarnya agak bahagia gitu ya.
Tapi dalam prakteknya kan belum kelihatan.
Prakteknya sosial media itu didominasi oleh konten negatif.
Jokowi Ma'ruf yang dilempar oleh timnya, bukan timnya ya, fans garis kerasnya Prabowo Sandi.
Atau konten negatif Prabowo Sandi yang dipasok oleh fans garis kerasnya Jokowi Ma'ruf.
Ya, ini fans garis keras ini memang agak susah ya, bahkan di dunia olahraga pun. Enggak.
Bagaimana ini untuk melakukan pemahaman ke mereka gitu?
Ya mereka sebenarnya yang namanya fans garis keras itu kan nggak banyak sebenarnya. Iya.
Tapi ramenya minta ampun, cerewetnya minta ampun.
Sebenarnya kan bisa dinetralisir dengan konten konten yang positif.
Dibanjiri oleh tim resmi.
Tim kan juga punya pasukan, banjiri aja.
Supaya yang tadi negatif tadi encer.
Jadi secara tidak langsung peranan dari masing-masing tim sosial media dari kedua belah kubu ini.
Memberikan informasi positif meskipun misalkan pihak lawan tetap menyerang dengan sisi sisi negatif.
Mencari yang kurang-kurang ya?
Ya, biarin aja.
Makanya saya tadi senang kalau ada dikatakan kampanyenya gembira-gembira aja.
Taruh itu di sosial media.
Tapi kan gini, kampanye kan bukan soal gembira-gembira aja.
Tapi kan harus ada alasan kenapa aku harus memilih Jokowi.
Kenapa aku harus memilih Prabowo? Itu harus.
Itu penting nih.
Sosial media kalau bisa digunakan untuk membuat pemilih itu cerdas.
Jadi memilihnya itu memang nggak hanya emosi.
tapi karena memang dengan pertimbangan akal akal
jadi memang dengan pertimbangan akal akal
Oh, ternyata Pak Jokowi, Pak Ruf tuh kayak gini tuh.
Oh, ternyata Prabowo Sandi itu kayak gini.
Bukan emosi saja yang terbawa.
Memang paling gampang adalah menggerakkan emosi untuk memilih.
Tapi alangkah indahnya kalau dikombinasikan.
Akal sehatnya jalan.
Saya ke Mas Edi.
Dan itu mereka banyak menggunakan Facebook.
Instagram, Twitter ya.
Kalau Anda sendiri masih menggunakan tiga platform ini tidak untuk
Oh ya, pasti kita gunakan tiga itu.
Terutama Facebook memang yang paling terbesar, bisa dikonfirmasi nanti ke Bang Nukman.
Kemudian, nah yang rising kan Instagram sama Line ya.
Yang di mana anak-anak milenials di sini.
Memang banyak hal seperti hal-hal tidak penting di situ.
Makanya mungkin kita juga masukkan gimmick-gimmick.
Tapi gimmick-gimmick itu juga tidak menghilangkan.
Esensi kampanye gitu.
Bang Sandi misalnya memang disukai emak emak misalnya ya.
Itu tetap kita tampilkan apa adanya aja.
Tapi bukan itu inti kampanyenya kan.
Pasti orang ingat apa yang dia sebutkan ya.
Kami ingin mengurangi pengangguran.
Kemudian kami ingin bahagiakan emak-emak dengan sembako yang lebih murah.
Itu pasti diingat selalu.
Yang diingat malah tempe setipis ATM loh.
Ya itu kan makanya keriuhan itu.
Keriahan itu yang perlu.
Nah, masalahnya keriuhan ini kan sebenarnya bisa diatasi oleh regulator ya.
Bang Nukman ya, Bang Yuda.
Tapi memang sering kali kita temui di lapangan itu.
Penegakan hukum yang kurang adil.
Di mana kalau Direktorat Advokasi kami sudah melaporkan.
Wah, udah berapa ya?
Yang dilaporkan tuh akun-akun yang memberitakan hoax dan lain sebagainya terhadap pasangan Prabowo Sandi.
Tapi kita nggak tahu kan penegakan hukumnya seperti itu.
Bahkan ada satu situs yang isinya tuh aduh gitu.
Capek kita isinya cuma menjelek-jelekan kubu lawan.
Tapi sampai sekarang masih eksis gitu di dunia maya kita.
Ya, saya nanti mungkin setelah jeda penasaran seperti apa sih penegakan hukumnya.
Lalu seandainya misalkan penegakan hukum sudah dilakukan seperti di Tulungagung.
Tapi kan namanya juga account ya.
Pemegang adminnya bisa banyak, tidak bisa sekali ditangkap, di shutdown seperti itu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, CNN Indonesia Prime News masih membahas mengenai digital sebagai sarana untuk kampanye pada Pilpres 2019.
Apakah cukup efektif?
Saya ke Bang Romanus.
Bang Romanus, kalau tadi.
Mas Deddy bilang masih menggunakan platform Facebook, Twitter, kemudian juga bahkan Instagram saat ini.
Lalu bagaimana dengan kubu Anda sendiri sejauh ini?
Saya kira sama sih ya.
Jadi itu nggak jadi soal karena itu sudah menjadi common sense gitu ya.
Bahwa tadi seperti Mas Lukman bilang, itu harus ada, wajib ada, tapi bukan satu-satunya.
Nah, sebenarnya saya mau garis bawahi tadi yang tadi Mas Nukman bilang.
Tanggung jawab dari masing-masing tim.
Untuk juga membanjiri.
Positif atau kampanyenya positif, bukan cuma di sosial media atau di digital. Nah, isu
Tentang pengangguran, kampanyenya, lalu harga-harga, ya. Ini saya kira juga datanya dari mana gitu, angka pengangguran.
Sudah menyebarkan hoax, anak buahnya nanti garis-garis kerasnya juga ikut-ikutan hoax.
Jadi kita harus pakai data yang betul dan berkampanye itu harus yang disebarkan optimisme.
Jangan pesimisme, hal-hal yang menakutkan gitu ya, harus dibawa Indonesia lebih maju ke depan.
Jadi dan usahakan program-program yang jelas saja, mau dibawa ke mana Indonesia.
Bahwa kalau sekarang harga sudah sekian, harga-harga saya kira stabil selama ini gitu.
Jadi tadi kan sempat disinggung Pak Jokowi, ada orang super kaya masuk ke pasar.
Tidak beli apa-apa tapi bilang harga-harga mahal.
Nah, ini kan juga sebetulnya juga dari paslonnya juga harus memberikan contoh yang baik juga, kira-kira begitu.
Ya, saya ke Mas Deddy ini langsung di kantor ini bagaimana?
Ya kalau kita anggap naikkan harga BBM sampai 5 kali di rejim ini itu ya normal-normal aja ya oke gitu ya.
Harga BBM naik 5 kali dari mana ya? Coba datanya yang betul dong. Ini udah hoax lagi nih, 5 kali kenaikan harga BBM.
Tadi kita bincangkan ya Mas soal.
Gini, gini, gini. Yang Anda maksud, ini harga BBM ada dua, ya. Ada BBM subsidi yang namanya premium dan ada Pertalite di situ.
Kemudian ada yang memang non subsidi. Kalau yang non subsidi itu sudah jauh-jauh hari sejak rezim yang lalu juga fluktuatif.
Jadi jangan disalahartikan gitu loh. Yang mana yang dimaksud nih kenaikan harga BBM?
Ya, saya kira kalau kemudian di lapangan juga yang non subsidi juga tidak ditemukan di lapangan, itu kan sama aja juga menyiksa masyarakat ya Mas Romanus ya.
Saya kira ini Non subsidi. Anda tahu nggak ya, non subsidi ditujukan untuk siapa?
Orang yang mampu, subsidi untuk yang tidak mampu.
Tadi kenaikan itu kan memang terjadi kan.

Kenaikan itu terjadi dan kemudian juga indikasi ekonomi lain juga tidak menunjukkan sesuatu yang optimis buat masyarakat Indonesia.
Kurs rupiah yang terus menurun, janji bahwa kurs rupiah itu nanti di 10.000 sampai di lima.
Coba lihat udah 2 minggu ini udah turun lagi nih. Ya, dari
Dari janji 10.000 ya Mas ya, dari janji kurs dolar 10.000.
Nah, ini hal-hal yang kita kembalikan kepada janji.
Gini loh, kurs itu, Anda ngerti nggak kurs itu terjadi dari apa?
Kita tidak bisa terlibat sendirian.
Ini ada terkait dengan eksternal negara lain, pengaruh dari negara lain.
Saya kira kurs bukan satu-satunya.
Toh masyarakat Indonesia tidak belanja pakai dolar kok, belanjanya pakai rupiah.
Pasti bukan sate.
Tapi kan kurs kan membuat utang kita juga jadi tambah berat ya Mas.

Ya menjadi beban utang kita tambah berat ya kan?
Gini, hutang tahu nggak gunanya untuk apa?
Kalau hutang untuk produksi, untuk memberi nilai tambah, itu juga akan menjadi baik.
Ketimbang kita tidak berhutang tapi kita diam di tempat.
Tidak membangun apa-apa.
Jadi soal hutang, soal kurs, coba juga disampaikan dengan pemahaman yang benar.
Jangan diputar balikan begitu loh.
Dan kemudian Memang. Jadi masyarakat juga harus dicerdaskan.
Paling terasa memang membebani masyarakat Indonesia kan.
Membebaninya di mana? Coba saya mau tanya.
Membebaninya di mana?
Sekarang ini misalnya Gini rasio di Indonesia itu memang meningkat, Mas.
Jadi kalau tingkat kesenjangan antara orang miskin dengan orang kaya, kalau Mas pelajari lagi, itu memang tinggi sekali.
Dan kalau dibilang orang miskin di Indonesia dengan angka misalnya pendapatan sebulan itu hanya 400 ribu disebut orang miskin, nah itu. Di era Pak Jokowi berkurang, Mas. Anda jangan pakai data yang mana, di era Pak Jokowi berkurang.
Ya, baik. Buat Mas Deddy juga Bang Romanus.
Contoh maksud saya ya, ini contoh segala hal digunakan untuk berkampanye, tetapi tidak mencoba memberikan pemahaman kepada masyarakat. Kita coba kembali lagi ke
Kita coba kembali lagi ke digital seperti ini ya, Bang Romanus.
Saya kira dari tim, kalau kita mau suasananya jadi negatif dan berubah menjadi positif, ya ini memang harus dipelopori tanggung jawab dari masing-masing tim. Baik. Saya kira.
Kita sepakat untuk tentang itu ya.
Kita coba ke Bang Dukman, saya jadi seru banget ya perbincangannya, agak sedikit melebar sebenarnya.
Tapi yang perlu kita.
Perlu dimulai dari membahas Iya, kita kembali lagi melihat.
Kalau memang faktanya memang.
Baik dulu, kita coba kembali lagi ke.
Sampaikan ya, Mas BBM naik 5 kali.
Baik, Bang Romanus dan Mas Deddy, coba kembali lagi ke Bang Nukman.
Kalau kita tadi mendengar ya, ini perdebatan baru seperti ini ya.
Gimana para hardcore-nya itu yang die hard gitu fansnya.
Bagaimana melihat seperti ini?
Apakah memang seperti ini adalah gambarannya kalau di TV kan semua dilihat orang.
Di sosial media lebih ke cuitan, lebih ke status.
Yang terjadi di media sosial.
Kalau garis keras ketemu garis keras.
Ini saya dua-duanya saya anggap garis keras.
Akhirnya gitu, yang satu menyampaikan argumentasi, yang satu melawan.
Itu terus yang terjadi.
Mereka aja yang memang di dalam lingkaran saja bisa saling bertentangan seperti ini.
Lalu bagaimana dengan die hard fans-nya ini tuh?
Ya, pasti ikut-ikutan. Pasti ikut-ikutan.
Kalau yang top topnya itu kemudian beradu argumentasi.
Biasanya ada yang tepuk tangan, oke.
Atau ikut-ikutan perang.
Jadi nggak karuan.
Itu sebabnya saya menaruh hormat kepada kedua belah pihak.
Karena apa? Membuat website.
Membuat aplikasi yang isinya lengkap gitu.
Semakin lengkap semakin bagus.
Supaya ketika pertengkaran itu menjadi nggak karuan.
Jatuhkan ke website masing-masing.
Dan mereka bisa mendapatkan data yang lebih valid, informasi yang lebih aktual mengenai hal tersebut.
Karena kalau ini nggak dipotong, nggak selesai itu.
Ya kan kalau nggak mau potong nggak selesai.
Di sosial media juga gitu, kalau nggak dipotong nggak selesai.
Kecuali mereka tidur.
Lalu seperti apa nih bentuk supervisinya ya terhadap media sosial seperti yang berkembang saat ini?
Terutama di era kampanye yang 5 bulan pasti makin panas, makin hari jelang pencoblosan.
Sebenarnya gini, sepanjang itu tidak melanggar hukum, biarin aja.
Nggak melanggar hukum kok, ya kan?
Tapi kalau melanggar hukum, laporin aja ke pihak yang berwajib.
Atau yang penting tidak melanggar KPU.
Atau Bawaslu, sorry ya. Mana pun itu ya.
Itu harus dijaga oleh kedua belah pihak.
Nah, ini yang saya khawatirkan adalah.
Karena saut-sautannya kayak tadi itu nggak berhenti, masing-masing merasa benar.
Akhirnya publik ikut ikutan karena sudah fanatik ke sana dan sudah fanatik ke sini.
Saya berharap ini loh, ada satu pihak atau beberapa pihak yang nggak berdiri dua-duanya.
Sehingga bisa memberikan argumentasi yang sejuk.
Saya melihat di sosial media ada semacam itu.
Ada individunya ya.
Adminnya yang bisa seharusnya berfungsi seperti itu.
Bang Lukman, terakhir nih dari Anda.
Seperti apa sebenarnya kampanye di media sosial yang akan memberikan hal-hal positif.
Kemudian tidak saling serang antara die hard fans ini.
Selain tadi Anda katakan harus butuh admin ataupun pihak-pihak yang bisa memberikan informasi positif lebih banyak dibandingkan saling serang.
Kita tidak bisa menghindari adanya pertengkaran fans garis keras di sosial media.
Yang namanya versi garis keras pasti garis keras.
Yang penting banjiri dengan konten positif mengenai capres idamannya.
Banjir aja, udah banjiri terus.
Kan bahan banyak sekali.
Dan bikin dengan cara yang menarik, infografisnya menarik, videonya menarik gitu ya.
Yang membuat anak anak muda juga mau melihat.
Saya ke Mas Deddy dan juga ke Bang Romanus terakhir singkat saja, bagaimana ke depannya Anda bisa akan menjamin.
Kemudian website, media sosial maupun die hard fans yang menggunakan platform Anda bisa memberikan dan membanjiri informasi positif ke depannya.
Jadi kami akan tetap terus kampanye positif.
Dan kampanye positif itu bukan berarti bahwa kita tutup mata terhadap apa yang kita lihat bahwa itu harus kita perbaiki di pemerintahan ke depan.
Jadi fakta-fakta itu memang harus disampaikan.
Dan kalau soal fakta itu berbeda di sana dengan sini, itu urusan nanti silahkan dilihat di lapangan dan.
Mana yang masyarakat lebih yakini dan rasakan di lapangan.
Jadi ya memang mungkin berdebat ini juga nggak akan ada habisnya juga.
Tapi seperti kami katakan, kami kan melakukan kampanye atau program itu based on apa yang ada di lapangan, apa yang terasa oleh rakyat.
Baik, kalau Bang Romanus terakhir bagaimana Anda nanti ke depannya untuk memberikan selain tadi aplikasi yang menyenangkan, kemudian juga informatif.
Adakah solusi lain untuk mengatasi para die hard fans?
Saya kira kalau dari tim kampanye Jokowi Maruf Amin, kita memang hanya akan menyajikan hal-hal positif.
Karena apa yang dilakukan 4 tahun ini, seperti tadi Mas Lukman bilang, bahan banyak sekali.
Ya kan? Banyak kemajuan di sana sini, di daerah terluar sudah dibangun.
Jadi hal-hal itu yang akan dikeluarkan.
Dan ini sebetulnya keuntungan dari incumbent karena dia selain sebagai capres.
Juga sebagai presiden yang masih bekerja terus-menerus untuk memajukan Indonesia, memajukan masyarakat, dan mensejahterakan masyarakat.
Kira-kira begitu sih.
Baik, terima kasih Bang Romanus untuk perbincangannya.
Meskipun hanya melalui sambungan telepon, sepertinya sudah memberikan informasi yang cukup aktual mengenai bagaimana konsep perang digital kampanye di kubu Anda.
Terima kasih juga kepada Bang Nukman, juga Mas Deddy.
Perang sosmednya tidak bikin hati panas gitu ya.
Oke, terima kasih semua.
Kampanye apa pun bentuknya harus mengedepankan edukasi.
Ia adalah ajang menjajakan program-program unggulan kepada rakyat.
Atas suara rakyat yang nantinya diraup saat pemilu, itu bukan sebuah kemenangan.
Melainkan babak baru di mana janji-janji kampanye harus ditunaikan.
CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.